Kami sudah terhubung dengan Jafar Gebuah, jurnalis Transmedia di Palu, Sulawesi Tengah.
Jafar, selamat malam. Seperti apa kronologi peristiwa penembakan terhadap para polisi?
Dimulai dari peristiwa utamanya dulu, yaitu mutilasi.
Kemarin sekitar pukul 9 warga yang menemukan ada bungkusan kain di bawah jembatan di Desa Salubose.
Di Dusun Salubose, Desa Salubanga, Kecamatan Sausu, Parigi Motong.
Wilayah ini adalah wilayah yang semula menjadi tempat para pendulang tradisional mendulang emas di sekitar wilayah tersebut.
Ini masih dalam wilayah Kabupaten Parigi Motong yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Poso.
Ini sejak awal merupakan daerah perlintasan dari kelompok sipil bersenjata yang semula menguasai Gunung Biru di Poso.
Yang kemudian menyisir ke daerah-daerah perbatasan.
Kemarin warga setelah menemukan bungkusan itu melaporkannya ke kepolisian sektor Sausu.
Kepolisian terdekat, kemudian langsung ditindaklanjuti dengan melakukan penyisiran ke tempat kejadian perkara.
Karena dipastikan korban bernama Anang, lelaki bersuku Toraja asal Sulawesi Selatan ini adalah penambang tradisional di Desa Salubangan.
Nah, kemudian sejak kemarin.
Satuan tugas operasi sudah melakukan penyisiran dan untuk mencari potongan tubuh dari leher ke bawah dari korban Anang ini.
Namun karena sudah malam, kemudian pencarian dihentikan dan tadi pagi kemudian dimulai lagi pencarian untuk mencari potongan tubuh dari korban ini.
Setelah sekitar 1 km meninggalkan TKP, mereka kemudian dihadang dan diberondong tembakan oleh.
Kelompok sipil bersenjata. Diduga sejak awal ini adalah pula kelompok Mujahidin Indonesia Timur yang sekarang sepeninggal Santoso alias Abu Wardah dan Dengkoro dipimpin oleh Ali Kalora. Oke, Jafar, apakah bisa dikatakan mutilasi ini sebenarnya peristiwa untuk memancing agar polisi datang sehingga yang
Benar-benar diincar oleh mereka para terduga teroris adalah polisinya.
Dari catatan kita sebelum ini, korban-korban yang dimutilasi oleh kelompok sipil bersenjata ini atau yang dibunuh juga ditembak.
Rata-rata pertama itu adalah menolak memberikan bantuan makanan kepada kelompok mereka.
Kemudian kedua, bila mereka curiga bahwa orang ini akan melaporkan aktivitas mereka di sekitar wilayah tersebut.
Dari beberapa kasus yang terjadi sebelumnya.
Terjadi di daerah-daerah perkebunan rakyat di sekitar pegunungan Poso dan Kabupaten Parigi Motong.
Di Parigi sendiri sudah ada 3 kali pemunculan serupa.
Namun untuk kasus yang kemudian mengakibatkan korban jiwa.
Pertama dan dua kali di daerah Sausu juga.
Yang menyasar petani yang berkebun coklat di sekitar.
Kawasan tersebut. Itu karena mereka menolak memberikan bantuan.
Dan mereka takut akan dilaporkan aktivitas mereka oleh kelompok sipil bersenjata ini.
Besar kelompok ini sekarang sepeninggal Santoso?
Pimpinannya kemudian sekarang berubah kepada Ali.
Apakah ada penambahan anggota membesar atau justru bercabang ke beberapa titik lain, Jafar?
Dari keterangan Wakapolda.
Sulawesi Tengah tadi pagi ketika kita.
Saya sempat mengorek informasi sejauh mana kelompok.
Ini kemudian membuat pola.
Baru atau membuat kelompok-kelompok baru.
Mereka hanya mengatakan bahwa.
Saat ini sesuai.
Daftar yang dikeluarkan.
dari keterangan pak jokowi
Dikeluarkan oleh kepolisian.
dari keterangan pak jokowi
Tengah tinggal sekitar.
Sekitar 10 orang DPO.
Yang dikejar oleh polisi. Semula.
dari keterangan pak jokowi
Sepeninggal Santoso.
Benteng Korok.
Tinggal 7 orang. Kelompok.
dari keterangan pak jokowi
Anggota kelompok.
dari keterangan pak jokowi
Pegunungan sekitar.
Sekitar Poso. Namun.
Tadi kita mendapat informasi.
dan dari keterangan pak jokowi
Anggota mereka. Namun.
Sulawesi Tengah.
diri hukum ida
Untuk mencari.
Atau ada rekrutmen baru dari kelompok ini untuk menambah anggota kelompok mereka.
Namun saya tadi sempat berpikir ketika mendengar ada kabar dari sekitar wilayah Parigi Motong.
Bahwa ada penembakan lagi, itu mengindikasikan bahwa mereka masih mempunyai senjata api organik dan amunisi.
Pertanyaannya, dari mana mereka mendapatkan itu?
Mengapa sampai saat ini polisi tidak berhasil meredam kelompok ini?
Sementara mereka semakin kecil dan semakin tersekat untuk pencarian logistik mereka.
Itu yang harus dijawab karena bagaimanapun ini menimbulkan keresahan untuk warga sipil.
Terima kasih, Jafar.